Komisi Pemilihan Umum Kota Depok, Jawa Barat berencana menggelar debat.
Bagi pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Depok sebanyak 3 kali.
Guna mendongkrak partisipasi pemilih pada Pilkada 2017.
Debat perdana akan digelar pada 22 November.
Dengan bertemakan tata kelola pemerintahan, layanan publik, serta hukum.
Ketua KPUD Kota Depok, Nana Sobarna, menjamin.
Gelaran debat perdana akan berjalan sesuai dengan protokol kesehatan.
Sesuai dengan peraturan KPU nomor 13 tahun 2020. Kesiapan kita sudah sangat matang dan tinggal pelaksanaan hari H saja. Maka kita akan menerapkan protokol kesehatan dalam pelaksanaan debat tersebut ya. Kita membatasi jumlah kehadiran untuk
Jadi tema pada debat pertama, di mana kita mengangkat tema tata kelola.
Pemerintahan, pelayanan publik dan hukum.
Di Kota Depok di era masa adaptasi kebiasaan baru.
Dan untuk pertama kalinya debat publik ini hanya diperbolehkan untuk 50 orang.
Di antara jumlah peserta yang terbatas tersebut sudah termasuk pasangan calon.
Tim inti dari pasangan calon.
Dan peserta tersebut bukan merupakan pendukung pasangan calon.
Dan selama debat berlangsung tidak boleh menyuarakan.

Membawa atribut kampanye.
Gelaran debat perdana Depok ini akan ditayangkan secara virtual.
Dan di tiga stasiun televisi swasta.
Namun sayangnya, dengan jaminan penyelenggaraan pilkada sesuai dengan protokol kesehatan,
Sosialisasi penyelenggaraan debat pilkada di tengah pandemi ini belum berjalan baik.
Hal ini diungkapkan oleh sejumlah warga di Depok.
Kalau untuk nyoblos tertarik, tapi untuk ketahuan siapa calonnya yang lebih prefer yang mana sih.
Belum tahu karena nggak ada sosialisasi gitu.
Nah, tapi kalau nanti tanggal 22 debat, tahu nggak, Mas?
Nggak tahu ya, berarti belum dengar juga ya?
Adapun gelaran debat ini diyakini mampu meningkatkan gairah pemilih pada Pilkada Depok.
Nora Aspasia, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.